Kita ke informasi selanjutnya, memasuki penghujung tahun 2019.
Belum lagi terdengar rencana Pemprov DKI Jakarta.
Merealisasikan pembangunan shelter atau tempat penampungan warga Bukit Duri, Tebet, Jakarta Selatan.
Walau anggarannya masuk APBD DKI,
Kelengkapan administrasi masih menjadi alasan realisasi pembangunan shelter tidak menemui titik terang.
Sejak 2016, warga Bukit Duri, Tebet, Jakarta Selatan
Menanti tempat penampungan sementara pasca digusur akibat normalisasi Sungai Ciliwung.
Sekitar 3 rukun warga Bukit Duri yang direlokasi.
Tinggal menumpang di tempat keluarga atau kerabat, mengontrak hingga menyewa rusun Rawa Bebek.
Ketua RT 3 RW 11 Bukit Duri Tebet, Jakarta Selatan, Amaru menjelaskan,
Warga merekomendasikan Wisma Ciliwung milik PT Setia Ciliwung.
Untuk menjadi lokasi shelter bagi warga Bukit Duri.
Alasannya, Wisma Ciliwung dekat dengan tempat tinggal.
Warga sebelum direlokasi serta dekat dengan tempat bekerja warga.
Namun pembangunan shelter masih terkendala kelengkapan administrasi pihak pemilik lokasi.
Kita bersama-sama mengusahakan supaya mereka ini mendapat rumah.
Tetapi rumah agak sulit juga ya.
Untuk sementara Pemprov DKI mengatakan.
Gubernur Anies waktu itu mengatakan sebaiknya dibuat shelter untuk sementara.
Untuk meringankan beban.
Dari para pengontrak itu.
Jadi untuk sementara.
Nanti kalau misalnya shelter itu sudah terbuat semua, sudah beres semua.
Mereka yang ngontrak itu bisa ditampung di situ.
Sasaran kita adalah Wisma Ciliwung untuk sementara.
Tapi ini pun belum rampung.
Kepala Dinas Perumahan Rakyat dan Kawasan Permukiman DKI,
Kelik Indrianto menjelaskan,
Pembangunan shelter bagi warga Bukit Duri.
Sudah dianggarkan dalam APBD DKI sejak tahun 2019.
Dan kembali dianggarkan dalam tahun 2020 sebesar 20 miliar rupiah.
Namun pembangunan belum dilakukan di Wisma Ciliwung.
Sebab pemerintah Provinsi DKI masih mempertimbangkan.
Kondisi fisik bangunan yang tidak layak.
Itu termasuk yang sedang kami rencanakan untuk dibebaskan.
Itu mas bentuknya pergudangan, ada yang juga kantor.
Ada yang buat tempat tinggal juga di sana.
Jadi memang masih berfungsi secara ininya ya.
Masih ada yang menghuni di sana.
Sempat ditawarkan kami untuk dijual.
Kita sudah lakukan pendekatan dengan pemiliknya, eh sorry, ahli warisnya.
Itu memang surat menyuratnya belum lengkap.
Adapun Wisma Ciliwung merupakan lokasi yang diusulkan warga Bukit Duri.
Yang memenangkan class action untuk dijadikan kampung susun.
Tika Beremau, Dwi Ari, Jakarta.